Ribuan orang gabungan anggota Majelis Ulama Indonesia, santri, pelajar, dan anggota Ormas Islam.
Sejak Rabu pagi memadati ruas jalan Pajajaran Kota Bogor, Jawa Barat.
Selain berunjuk rasa, massa melakukan long march menuju balai kota setempat.
Masa menuntut Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok dikenai sanksi hukum.
Lantaran dinilai menebar aksi SARA yang menistakan Islam.
Akibat aksi tersebut, lalu lintas di jalur Pajajaran dan Jalan Juanda terpaksa dialihkan.
Sambil membawa spanduk dan poster berisi cercaan terhadap Ahok.
Masa juga memaki calon gubernur petahana itu.
Para demonstran meminta pejabat Wali Kota Bogor segera menyerahkan berkas.
Tuntutan warga kepada Presiden yang diketahui tinggal di Istana Bogor.
Rencananya masa gabungan ini akan terus berorasi di halaman Balai Kota Bogor.
Dan akan menyerahkan berkas tersebut kepada pejabat daerah.
Untuk disampaikan kepada Presiden Joko Widodo.